Kita ke informasi lain, debat pertama pasangan calon presiden dan wakil presiden hingga kini masih terus diperbincangkan.
Bahkan Ketua Bawaslu Abhan juga ikut menyoroti soal debat pertama yang dinilai banyak mendapatkan kritikan dari masyarakat.
Usai meresmikan kantor Bawaslu Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah, Sabtu siang.
Ketua Bawaslu memberikan beberapa catatan terhadap pelaksanaan debat pertama pasangan Capres dan Cawapres Kamis malam lalu.
Penilaian ditujukan kepada penyelenggara pemilu yakni KPU agar lebih memperbaiki teknis pelaksanaan debat.
Seperti pemberian kisi-kisi soal terhadap pasangan calon serta penyampaian visi misi dari masing-masing calon.
Selain itu, Bawaslu juga menyoroti moderator agar lebih netral, tidak memberikan argumen atau gestur tubuh yang mengganggu pasangan calon.
Sementara terhadap pasangan calon, Bawaslu meminta agar mereka tidak menyerang hal-hal yang bersifat pribadi.
Rencananya Bawaslu akan melakukan pertemuan dengan KPU untuk membahas persiapan debat kedua pasangan.
Capres dan Cawapres untuk menentukan teknis debat.
Sehingga diharapkan pada debat kedua nanti akan lebih menarik bagi pemilih.
Memberikan beberapa catatan, pertama terhadap penyelenggaraan KPU itu sendiri.
Kemudian kepada moderator juga.
Tapi untuk bisa hal-hal teknis bisa diperbaiki.
Satu contoh misalnya agar juga bisa menjaga agar ketika debat itu ya.
Tidak pendukung juga tidak banyak melakukan.
Sorak-sorak yang mengganggu.
Kisi-kisi juga kami berikan rekomendasi untuk bisa dikaji kembali.
Apakah masih perlu ada tadi tanda kutip disampaikan lebih dulu, meskipun itu kisi-kisi.
Atau nanti tidak ada penyampaian kisi-kisi lebih dulu.
Tapi debatnya harus dalam konteks kriteria.
Yang ditentukan oleh KPU misalnya soal debat HAM, teroris, isu korupsi dan sebagainya ya.
Hukum ya di konteks itu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.